Sementara hari kedua pasca tenggelamnya kapal motor KM Wikli Jaya Sakti di perairan Jambi,
Petugas gabungan Basarnas, TNI Polri, BPBD, dan TNI Angkatan Laut terus melakukan pencarian terhadap 8 korban hilang.
Minggu siang, petugas kembali menemukan tiga korban mengapung di laut di kawasan Pulau Saya.
Sekitar 13 mil laut arah timur dari tempat kejadian.
Semua korban langsung dievakuasi untuk menjalani visum.
Kini total korban yang sudah ditemukan menjadi 4 orang setelah sebelumnya satu korban lainnya ditemukan pada Minggu dini hari.
Hari ini kita sudah berhasil menemukan lagi 3 orang korban, semuanya status perempuan dan dalam keadaan meninggal dunia.
Jadi total untuk korban yang berhasil kita temukan seluruhnya berjumlah 4 orang.
Dan yang masih dalam pencarian saat ini berjumlah 4 orang lagi.
Sabtu subuh lalu, kapal motor Weekly Jaya Sakti yang membawa 26 orang penumpang.
Dan barang tenggelam usai lambung kapal pecah dihantam ombak.
Di sekitar perairan Kuala Tungkal, Jambi.
Orang penumpang berhasil diselamatkan, sementara 8 lainnya dinyatakan hilang.
Liputan CNN Indonesia.